Nanti saya doain biar Mang Ocat jualannya nggak laku.
Ternyata kamu lebih kejam dari saya, Nin.
Maksud saya mah cuma ngegertak Mang Ocad.
Biar jualannya teh nggak males-malesan, Nin.
Hebat Kang Idan mah.
Saya emang gak lapar, Ceng.
Menghormati dan menghargai yang masak.
Itu makanannya enak sekali loh.
Ya ampun, Akum.
Sama istri sendiri aja cemburu.
Tapi itu benar saya yang masak, Ceng.
Kamu cemburu kenapa, Kum?
Esi pacaran lagi?
Maaf kalau yang itu saya nggak mau ikutan ya.
Pertanyaannya Idoi itu mengundang kabur jilid 2.
Tuh, baru namanya sopan santun tuh.
Udah makan kenyang pulang.
Daripada kamu udah kenyang masih di sini.
Emang mau bungkus?
Tuh kan kum.
Kang Dadang sama Aceng tuh kalau kamu gak kabur seru.
Berantem terus, Kum. Seru, Kum.
Biar aja dia pulang.
Jangan memberi kesan seolah-olah kamu teh baik.
Seolah-olah kamu teh pinter.
Baik dan pintar itu bukan seolah-olah.
Nggak bisa juga dibikin-bikin.
Bersikap secara alami, natural.
Nanti juga akan keluar dengan sendirinya.
Ilmu Kang.
Dan sesuai dengan buku yang saya baca.
Kan saya baca lebih dulu, Nin.
Jadi saya lebih tahu.
Duduk, Mang Ocad.
Udah 2 hari saya cari-cari gak ketemu-ketemu.
Bos Idan sekarang sibuk.

Kalau saya nggak inovasi.
Saya gak akan maju.
Emangnya perlu berapa, Mang Ocad?
Kalau ada mah.
Kalau segitu mah.
Nggak ada, Mang Ocad.
Nanti kita bagi hasil.
Nggak main bisnis kecil, Mang Ocad.
Saya mah gak cari kaya, Bos Idan.
Makin gak mau aja saya Mang Ocad.
Gak usah bagi hasil.
Dalam seminggu Mang Ocad kembaliin.
Terima kasih banyak, Bos Idan.
Saya mah pebisnis besar, Mang Ocad.
Kalau Mang Ocad tidak mengembalikan dalam seminggu.
Semua barang dagangan Mang Ocad.
Mau Bos Idan.
Saya kembaliin secepatnya, Bos Idan.
masih ada yang lagi
Nanti.
masih ada yang lagi
masih ada yang lagi
masih ada yang lagi
masih ada yang lagi
masih ada yang lagi
Laku.
masih ada lagi
Cita-cita.
masih ada lagi
masih ada lagi
masih ada lagi
masih ada lagi
masih ada lagi
masih ada lagi
Janin.
masih ada lagi
Mah.
masih ada lagi
masih ada lagi
Ocat.
masih ada lagi
masih ada lagi
Teh.
masih ada lagi
Pisan nih.
diomongin.
masih ada lagi
masih ada lagi
Idan.
Teh.
Sobrinya teh ada?
Gak ada, Kang. Dari tadi teh belum pulang.
Katanya sih ke Cidahu, Kang.
Tumben Kang Dudung ngopi.
Edah lagi nggak ada di rumah.
Lagi ke kantornya Ciyoyo.
Mudah mudahan pulangnya sore.
Saya pegel kalau ada dia.
Ada tepung terigu nggak?
Sobri sama Dede gak jadi nikah.
Yang bener, Ceu Ngkom.
Iya.
Nanti kalau ada jatahnya.
Cucu kasih ke Ceu Edah deh.
Terima kasih ya, Cuk.
Tiap Sabtu Minggu.
Kan kita juga harus pamit.
Kalau.
Mau ngumpulin duit mah.
Gak usah mikirin gengsi.
Kamu tuh pergi-pergi jauh kerja.
Luar negeri itu buat masa depan anak.
Eda minta dipindah ke Timur Tengah.
Mau Timur Tengah, mau timur mana.
Juga sama aja.
Tergantung gimana manusianya. Bukan tergantung.
Saya yang capek tiap hari ngomel.
Ngingetin terus. Disuruh nabung aja susah banget.
Her? Berarti Tante Eda kakaknya aku dong.
Anak-anaknya Moms pada sayang semua sama Moms.
Tapi anak-anaknya aja suka bandel semuanya.
Kang, tadi cari Kang Koswara.
Kang Irot, Kang Adun, bapaknya ke mana?
Dari musola teh belum pulang, Kang.
Kamu itu sebenarnya punya bakat masak, Ce.